Begini aja. Barang siapa yang bisa menangkap siluman ular itu, gua kawinin sama anak gue.
Pak RW, mau dikawin mana yang mana? Si Siti yang garuk-garuk mulu. Ih, ogah temenan kita.
Ah, lu sekate-kate ya kalau ngomong si Siti sih pembantu gue. Terus anak Pak RW yang mana lagi? Selama
Ini kita nggak pernah lihat anak Pak RW kecuali si Siti, ya nggak? Anak gua hari ini baru datang.
Iya. Lagian nih ya, aku tuh yakin banget deh. Siapa pun perempuan yang Mas Bambang taksir itu.
Pasti juga naksir sama Mas Bambang. Orang Mas Bambang itu orangnya baik, lucu kok. Yang bener sih, Non. Iya, beneran.
Mas Bambang nggak apa-apa? Nganu nan biasa. Kalau dipuji tuh semua kok rada gemetar gitu.
Iya, Nan. Ah, ya udah Mas Bambang, ini aku punya list belanjaan, tolong belanjain ya, jangan sampai
Ada yang kurang satupun. Nih, makasih ya Mas Bambang. Iya, Non. Ternyata diam-diam Non Angeli naksir saya.
Apalagi, Kak? Jadi gini, kakak sama Kak Dewi ini mau minta tolong sama kamu. Tolong kamu pilihin.
Desain pilihan baju pengantin yang bagus buat kakak sama Kak Dewi. Ah, males ah, kayak kurang kerjaan aja.
Erin, kamu gak boleh kayak gitu dong. Ini demi kakak kamu loh.
Lagian juga Kak Dewi ini kan sebentar lagi jadi kakak ipar kamu.
Kenapa harus aku sih? Erin, kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Suka atau nggak suka, Dewi ini akan jadi kakak ipar kamu.
Yaudah deh, ayo kamar aku aja. Makasih ya.
Aku pamit ke kamar Erin dulu ya.
Ayo. Pantau terus toko berlian itu sampai mereka datang menjual berlian. Kamu kasih tahu saya.
Saya akan segera ke sana.
Di rumah kamu ada kehilangan berlian.
Bukan kehilangan berlian, tapi kita kehilangan mustika Sion.
Kamu pasti bisa jadi manusia, Wi.
Gimana caranya, Kak?
Dewi, kamu kenapa diem?
Aku cuman bingung aja Mustika Sion itu apa ya?
Ya, nggak tahu sih.
Sakti tuh barang.
Kalian punya benda sakti itu?
Sebenarnya sih bukan keluarga kami yang punya benda sakti itu.
Jadi Mustika Sion itu punyanya Pak Bambang sebenarnya.
Cuman sekarang Mustika Sion itu dicuri sama orang.
Orang ini ingin mengubah Mustika Sion menjadi berlian.
Karena kesaktian Mustika Sion itu bisa mengubah arang.
Akhir-akhir ini kampung Buduk diteror.
Gua harus cari jalan keluar nih.
Yang garuk-garuk mulu.
Ih, ogah temenan kita mah ya.
Ah, lu sekate-kate ya.
Kalau ngomong CCTV pembantu gue.
Terus anak Pak RW yang mana lagi?
Selama ini kita nggak pernah lihat anak Pak RW kecuali Sisi.
Anak gua hari ini baru datang.
Nah, jauh itu.
Dia ngikutin emaknya di sono.
Ora percaya pisan saya mah.
Ya bener, kita nggak percaya.
Kalau emang benar anaknya udah dimari.
Bapaknya kayak begitu, anaknya semana ya?
Anak gue.
Wow. Lah bening ini.
Saya kayak bidadari nih.
Tenang aja, Neng.
Bang Ucup bakal nangkep siluman itu ular, ya kan?
Karena abang sebagai calon suami.
Siap melindungi Neng Meme.
Ya mau Pak RW.
Nih, saya punya berangkas nih banyak banget buat tangkap tuh siluman.
Lu kalau mau dapetin dia ngaca dulu.
Nasib lu sama muka lu itu lebih buruk daripada nasib lu.
Udah.
Mendingan sekarang lu buktiin.
Baiklah kalau begitu.
lo mau kemana
Nah.
Itu siluman ular. Minggir.
Rupanya orang-orang bodoh itu mau menangkap.
Apa, Wi?
ada apa ini
Mustika Sion yang kakak cari sekarang ada di rumah Wisnu.
Aku.
masih di rumah
masih di rumah
masih di rumah
masih di rumah
masih di rumah
masih di rumah
ada di rumah wisnu

Kita harus cepat mendapatkan mustika sion itu.
Karena kamu harus menjadi manusia seutuhnya.
Sebelum kamu menikah sama Wisnu.
Tapi.
Aku tahu dari Wisnu, Kak.
Dan mereka menggunakan mustikasion itu.
Untuk merubah arang menjadi berlian.
Kak, mereka sudah menghubungi.
Toko berlian untuk menjualnya.
Berarti semua orang itu udah tahu.
Kekuatan mustika Sion.
Aduh, ini bahaya banget.
Pokoknya kita harus secepatnya merebut Mustika Sion.
Tapi kamu tenang aja ya.
Kakak akan cari tahu dari Rama.
Tentang toko berlian itu.
Kamu harus sangat berhati-hati dengan Ines.
Ya, aku tahu itu.
Dulu Rendra ingin menjadi
Ini sebagai penerusnya.
Tidak tertarik dengan siluman ular.
Itu yang membuat Ines ingin mendapatkan Mustika Sion.
Karena Ines tahu semua.
Tapi yang tidak bisa aku mengerti.
Bagaimana kita tidak tahu?
Selama ini Eros mengawasi kita.
Eros sama liciknya seperti ibunya.
Aku harus mendapatkan mustika sion itu.
Untuk membunuh siluman ular.
Yang sudah meneror keluarga aku.
Tidak akan mempan.
Satu-satunya kelemahan Mustika Sion itu.
Tidak bisa melawan pemilik aslinya.
Tapi aku harus mendapatkan mustika sion itu.
Kamu tidak bisa mendapatkannya begitu saja.
Pakai otak.
Kita harus masuk dalam kehidupan Ines.
Sampai kita tahu.
Di mana mereka menyembunyikan Mustika Sion.
Bagaimana kalau Angeli yang mendekati Eros?
Kita memang harus cari tahu dari Karama.
Yang mencuri mustika Sion itu.
Iya, yang penting kalian harus hati-hati.
Jangan sampai mereka itu curiga.
Kalau kalian mencari mustika itu juga.
Iya, Pak.
Ya harus gue dong.
Gak bisa, anak Pak RW itu cocoknya buat gua.
Pokoknya buat gue.
Lu tuh gak ada cocok-cocoknya.
Mau soek dari mana?
Lu tuh harusnya ngaca diri.
Ada warung masih tutup.
Selamat malam, Paman.
Iya, Paman Kumis. Iya nih.
Warungnya masih buka.
Berarti emang rezeki kita.
Masalahnya bukan apa-apa, Paman Kumis.
Soalnya kampung kita ini sekarang lagi diteror siluman ular.
Jadi banyak warga.
Itu sore-sore udah pada ngumpet.
Warung udah pada nutup.
Memangnya ada kejadian apa lagi dengan siluman ular?
Waduh. Emang Paman Kumis belum tahu?
Ceritanya tentang ular siluman itu.
Ular siluman itu udah neror kampung kita.
Udah banyak korbannya.
Iya betul, Paman Kumis.
Jadi siluman ular itu setiap ketemu orang.
Langsung isep tuh darahnya.
Buset, sampai kering, Paman.
Begitulah ceritanya, Paman.
Emangnya Mas tahu siluman ular itu kayak gimana?
Eh, kakak cantik.
Dia itu suka berubah-ubah.
Kadang jelek kayak dia.
Pada kayak nenek-nenek.
Kayak gitu, kakak cantik.
Kalau ngomong yang benar.
Yang ada tuh siluman pernah ngejelma saudara kembaran lo.
Barangan aja.
Kuping lu bau.
Tunggu sebentar ya.
Ya udah, duduk, duduk.
Terima kasih Paman Kumis.
Kakak cantik mau ke mana?
Aku mau bikin kopi dulu ya. Silakan Mas duduk.
silahkan mas duduk aja
cakep buat ya kak
Kak cantik ya.
Aku harus cari cara untuk menghalangi pernikahan Wisnu dan juga Dewi.
Aku punya satu cara jitu untuk menghalangi pernikahan itu.